Setelah sempat tertunda akibat pandemi, kompetisi renang di perairan terbuka Ocean Man.
Akhirnya akan berlangsung pada tanggal 13 dan 14 Agustus 2021 di Sanur, Bali.
Event internasional ini juga akan diikuti dua perenang Indonesia.
Yang dipersiapkan tampil di Olimpiade Tokyo, Siman Sudartawa dan Glenn Victor Sutanto.
Oceanman Bali yang akan digelar 13 dan 14 Agustus 2021 ini.
Merupakan bagian dari 23 seri kompetisi renang internasional di perairan terbuka.
Yang berlangsung di 17 negara.
Indonesia akan menjadi negara ke-9 di dunia yang menjadi tuan rumah kompetisi renang.
Yang diadakan sejak tahun 2015 silam ini.
Khusus untuk kawasan Asia, Indonesia menjadi salah satu dari tiga negara.
Yang pernah menjadi tuan rumah setelah Thailand dan Malaysia.
Karena kita lihat euforianya kan besar banget. Karena kemarin di Thailand sendiri.
Penyelenggaraan kedua di Krabi kemarin itu pesertanya itu hampir 1.000.
Orang gitu. Dari seluruh dunia itu hampir 1.000 orang, lebih dari 25 negara yang
Partisipasi gitu. Jadi ini kan event besar sekali ya. Gitu. Makanya kita juga pengen.
Indonesia juga dikenal lebih banyak lagi gitu. Nah, terutama pada saat saya di Krabi.
Kita juga hadir ya, mengenalkan akan ada Oceanman Bali di sana. Kebetulan memang.
Luar biasa gitu, antusias sekali mereka ingin ikut gitu dalam kejuaraan ini gitu.
Oceanman Bali tahun ini ditargetkan akan diikuti peserta dari 24 negara dan sekitar 500.
Perenang lokal. Mempertandingkan 4 kategori yaitu 10 km, 5 km, 2 km, dan 1 km.
Kompetisi ini rencananya akan diikuti dua perenang nasional Indonesia yang
Dipersiapkan tampil di Olimpiade Tokyo, Siman Sudartawa dan Glenn Victor.
Kalau lihat ada ombaknya seperti apa, jadi kita harus menyesuaikan itu. Jadi datangnya lebih awal.
Ke sana melihat ombak gimana, atau coba berenang dulu di sekitaran pantainya, kan kita bisa coba dulu.
Menurut aku pribadi lebih ringan di open water sih, karena daya apungnya tinggi.
Tapi tantangannya? Ya tantangannya mungkin hewan-hewan lautnya.
Iya, dan ombaknya pasti.
Di Oceanman Bali 2021 ini, panitia akan memberlakukan protokol kesehatan ketat sebagai
Tindakan pencegahan penyebaran COVID-19. Event ini juga bertujuan untuk kembali menggairahkan.
Sektor pariwisata di Bali yang terpuruk akibat pandemi. Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.